Dalam kunjungan kerjanya di Halmahera Utara, Presiden Joko Widodo meninjau proses pelaksanaan vaksinasi massal warga Halmahera Utara, Maluku Utara.
Presiden Jokowi datang untuk memastikan proses vaksinasi COVID-19 yang disiapkan gratis dari pemerintah untuk warga terdistribusi dengan merata hingga ke pelosok daerah.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat menyampaikan arahannya saat datang meninjau langsung proses vaksinasi COVID-19 bagi warga di Halmahera Utara, Maluku Utara, Rabu siang tadi. Ini saya ingin memastikan distribusi vaksin itu merata sampai ke pelosok, sampai ke daerah.
Kepala negara mengatakan distribusi vaksin harus sampai ke pelosok agar vaksinasi nasional berjalan sesuai target pemerintah.
Untuk Kecamatan Kao Halmahera Utara yang dikunjungi Presiden Jokowi, proses vaksinasi massal bagi warga akan mulai dilakukan sejak Rabu 24 Maret dengan target 100 orang penerima vaksin perharinya. Mulai hari ini, nanti setiap hari 100 orang, 100 orang, 100 orang di Kecamatan Kao yang penduduknya kurang lebih 9.400.
Selain meninjau proses vaksinasi massal, kepala negara juga melakukan dialog singkat dengan warga terkait pelaksanaan vaksinasi COVID-19 di Halmahera Utara. Sudah dimulai untuk nelayan dan sudah suntik, dan juga petani dan pedagang pasar, saya kira.
kepala negara mengatakan distribusi vaksinasi masal bagi warga di halmahera utara yang dikunjungi presiden jokowi proses vaksinasi masal bagi warga terkait pelaksanaan vaksinasi masal bagi warga terkait pelaksanaan vaksinasi masal
Pertama. Tadi disuntik? Ya. Sakit?
Kenapa mau divaksin, disuntik vaksinasi?
Supaya penyebaran COVID-19 itu tidak kena sama saya.
Oh, supaya penyebaran COVID tidak kena ke Pak Arkius.
Apa? Pesan-pesan untuk masyarakat yang lain apa, Pak Agus?
Ada pesan apa?
Kalau saya pesan ya kalau boleh seluruh masyarakat harus divaksin.
Ya, nanti ini semuanya akan divaksin, tapi memang tahap demi tahap.
Nanti sampai, insya Allah sampai akhir tahun semuanya akan dilakukan.
Sehat ya? Pak Agus. Sehat.